Pertama-tama mengikuti alat karena untuk serpihan pesawat tidak banyak kami temukan, hanya bongkahan-bongkahan kecil.
Tapi kami yakin terus, kami ikutin alat, kami kecilkan sensitifnya sehingga dia areanya semakin mengecil.
Lalu pada tempat yang alatnya menimbulkan reaksi dari sensitif tersebut.
Kami gali-gali dan kami mendapatkan black box.
Boxnya warna apa, Pak? Oranye?
Orangnya pasif.
Confirm itu black box ya, Bang, ya?
Warna orange ya.
Masih utuh nggak, Mas?
Kondisinya gimana Black Box?
Kondisinya utuh, kemudian hanya calar-calar sedikit aja.
Di dalam pesawat serpihan atau Bukan, di dalam lumpur.
Berarti udah pecah, Pak, ya?
Dalam serpihan nggak? Tidak. Dia.
Terima kasih.
Kami jelaskan. Terima kasih, Bang.